Kamu dari mana aja sih?
Aku telepon gak diangkat angkat.
Maafin aku ya, tadi handphone aku sengaja aku silent.
Soalnya aku lagi meeting sama PR Putri Ayu Kosmetik.
Dia mau jadiin aku brand ambassador loh, sayang.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu yakin kamu mau kerja lagi?
Apa nggak kamu mikir?
Siapa yang suruh kamu ikut?
Mas, aku mau nemenin Rena.
Mau nemenin, mau jagain Rena.
Kalau kamu bisa jaga Rena, Rena gak mungkin begitu tangannya.
Mana tanggung jawab kamu?
Satu lagi saya ingetin sama kamu ya.
Mulai hari ini, saya nggak akan pernah izinin kamu ketemu sama Rena.
Mas, Mas, jangan dong, Mas.
Mas, Mas, jangan dong, Mas.
Mas, aku mau ketemu sama
Iya ya sayang, ini papa antar ke dokter ya.
Gara-gara Kiki Mbak Andin jadi dimarahin sama Mas Al.
Padahal Kiki yang teledor.
Kiki bantu, Mbak. Ayo.
Sejujurnya, kami sangat berharap untuk bekerja sama dengan Mbak Elsa dari dulu.
Kami sangat senang akhirnya bisa kesampaian juga sekarang.
Iya, saya juga senang.
Terima kasih juga ya untuk kepercayaannya.
Maaf nih, Mbak.
Mbak tidak dalam keadaan lagi hamil,
Kan? Atau lagi program hamil? Soalnya, syarat untuk menjadi brand ambassador produk makeup
Dapet job dong. Padahal gue udah bela-belain datang ke sini supaya dapet job. Karena papa.
Udah nanyain sertifikat terus. Sayang dong kalau gua nggak dapet kontraknya. Enggak kok, Mbak. Saya nggak.
Hamil dan nggak ikut program hamil juga kok. Syukur deh kalau begitu. Jadi kami bisa bekerja sama.
Dengan Mbak Elsa.
Terima kasih banyak ya, Mbak. Berarti besok Mbak Elsa datang lagi untuk tanda tangan kontrak. Itu nilai kontrak.
Miliar untuk 2 tahun ya, Mbak. Oke. Besok saya datang lagi ke sini ya. Baik, Mbak Elsa, terima kasih sudah.
Menjadi brand ambassador kami. Iya, sama-sama ya, Mbak. Permisi. Mari.
Gimana, Dok, tangan anak saya? Gak ada yang serius kan? Bisa sembuh kan, Dok? Untungnya sebelum Bapak bawa ke
Sini Rena sudah mendapatkan pertolongan pertama. Pertolongan pertamanya ini bagus sekali loh, Pak.
Apa Bapak yang lakukan? Bukan saya, Dok. Karena sudah dikasih pertolongan pertama, jadi tangannya
Tidak terlalu bengkak dan tidak bernanah. Siapa yang lakuin pertolongan pertama sama Reina?
Rena, ini sudah selesai diperbannya.
Kan gak sakit lagi, kan udah diobatin.
Makasih ya, Dok, ya.
Kenapa? Tangannya sakit lagi?
Baikan ya, Pa, sama Mama.
Sekarang kita pulang ke rumah oma dulu.
Mau maunya baikan sama mamanya.
Duh, kenapa sih Andin sama Rena langsung akrab banget gini?
Apa ini yang disebut ikatan anak dan ibu ya?
Pa, baikan dong.
Ya, pulang.
Dari mana aja sih? Aku telepon.
Silent. Soalnya aku lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu yakin kamu mau kerja lagi?
Apa nggak kamu mikir lebih baik kamu istirahat buat kesehatan baik kita?
Toh aku masih bisa mencukupi semua kebutuhan kamu kan?
Emang kamu bisa mencukupi semua kebutuhan aku tahu.
Tapi kalau misalkan aku bosen di rumah gimana, sayang?
Masa di rumah terus, aku gak mau ah.
Sekarang kamu mikir.
Atau kesehatan bayi kita.
Ya udah kalau begitu.
Sekarang kamu siap-siap. Aku udah bikin janji sama temen aku buat ngecek kehamilan kamu.
Ya udah, aku mandi dulu ya.
Tangannya sebentar lagi sembuh, kan udah diobatin.
Kiki yang salah.
Kiki yang bikin tangan Rena kena air panas, Mas.
Bukan Mbak Andin.
Mbak Andin udah bilang sama Kiki, tapi Kikinya yang teledor.
Kiki pasrah, Mas, kalau Mas Al mau pecat Kiki.
Tapi Mas Al jangan kayak gitu ke Mbak Andin.
Mas. Jadi Andin yang lakuin pertolongan pertama.
Buat Rena. Andin suruh ke sini. Masalahnya Kiki nggak tahu Mbak Andin ke mana, Mas.